Katanya ayah nggak mau dengerin ngomongan orang tua. Ah, serba salah jadinya. Ah. Bang, besok-besok ayo diajak dong.
Bang, ke rumah Pok Mimin. Ada lagi. Mau ngapain lo? Ikut-ikut campur aja. Lo nggak tahu gue lagi puyeng? Cie.
Bikin, Bang. Gimana sih lu? Ngapain aja? Gini hari belum bikin kopi. Setiap hari juga ayah bikinnya pagi, Bang.
Abang sih selalu bangunnya kesiangan. Abang bangun, kupingnya udah adem deh. Nah, abang mare. Nah, sekarang
Sih Ai kalau bikin kalau abang udah bangun aja deh. Biar kopinya panas-panas. Ah, alasan aja. Udah bikin sono. Eh.
Dik mana? Belum pulang sekolah, Bang.
Emang ada apa sih, Bang? Gua mau suruh ke rumah Misar ngambil duit. Duit? Duit apa, Bang? Duit kertas.
Emangnya kenapa kalau gue ngutang sama si Misar? Bukan, Bang.

Cos, kali-kali kamu mbok ngalah. Aku yang jaga kios, kamu yang ngangon wedhus.

Si Miminya sana mulu. Pan buat keperluan.
Lu. Seruan apaan? Ah, orang udah nggak senang mau dipaksain aja. Kagak.
Demen bagaimana? Si Mimin itu anaknya kan sehat. Emangnya kawin cuma yang sehat doang? Bukan begitu, Nyak. Ya.
Bodinya, ya kempolannya, mesti dilihat juga. Bukan cuma sehat aja. Ah, lu mah memang dasar banyak maunya.
Si Mimin itu kurangnya apa sih? Siapa bilang kurang? Malah.
Kebanyakan lebihnya, dagingnya banyak. Mat, kalau orang tua lagi bilangin, jangan ngejawab terus.
Ntar kalau nggak begitu katanya ayah nggak mau dengerin ngomongan orang tua. Ah, serba salah jadinya.
Bang, besok-besok ayo diajak dong, Bang, ke rumah Pok Mimin. Ada lagi. Mau ngapain lo? Ikut-ikut campur aja.
Lo nggak tahu gue lagi puyeng? Cile, puyeng kenapa, Bang? Tahu ah. Ah, udah imbrung aja udah sana belajar lo. Ye.
Ini kan malam Minggu. Ngapain belajar? Nih Bang ye, orang tuh kalau malam Minggu kudu santai.
Santai. Kalau perlu ngapel ke rumah pacar. Bang, ayo temenin yuk bang ke rumah Pomimin yuk. Iya.
Bener, lu ajakin aja si Mimi nonton bioskop, Bi. Enggak, sempit. Sempit? Apanya, Bang, yang sempit? Iya sempit, abang kalau duduk berdua dia gede kan, mana muat. Emang mesti gelar tikar kayak orang sedekahan gitu. Hmm. Tak, ah, ting ting tang ting tang ting ting tang.
sempet abang duduk dua dia juga dekat mana muat emang musti gelar tikar karang sedekan gitu
Gitu. Nanti kalau kuda jalan melingkar, nanti kudanya bisa.
Ah, jaran aja kok kesandung.
Emang pakai kacamata? Pokoknya kan kalah. Nah, kalah wong kamu rusuh kok mainnya. Curang kamu tuh. Ngaku.
Kalah. Iya kalah, Tapi kan kamu curang. Ya. Pokoknya Pijitin gue. Apa? Iya pijitin. Udah, pokoknya lu mesti.
Wah, pelan-pelan. Kere kok. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Pelan, pelan dong lo. Masa badan gue cincang-cincang. Cincang-cincang.
Rewel. Pijet nggak bayar, yang mijeti sampai keringetan kok rewel aja tuh kamu. Ah. Nih baru.
Asik. Lo mau mijit apa mau jadi tukang copet lo? Sorry. Ah, lihat kantong.
Aja ada isinya enggak kok. Aduh, lu kok si Polon bukan pelan-pelan. Asik. Iya loh bang, barangkali aja.
Pok Mimin udah nungguin abang di sana. Ini kan malam minggu, ngapel dong apa ya? Ini anterin deh.
Bener, mendingan lu pergi sama si Halimeh sono. Kagak ada duit.
Ntar nyak kasihin duit.
Ada apa lagi sih, Nyak? Mau ke mana lu? Mau ke kios kembang.
Bikin stok karangan bunga.
Stok kembang aja lu pikirin. Iya nih abang, jangan cuma nyetok karangan bunga aja.
Dong. Sekali-kali stok cewek kenapa? Ah, anak kecil sok tahu lo, ceriwis. Stok cewek, stok cewek. Stok.
You kali. Yeah. Ayo deh pada masuk. Udah malam nih. Enak, enak, enak. Lo, keturunan lo tuh.
Pijet ya lo. Sembarangan. Keturunanku itu pemulung. Ngawur wae.
Loh, boleh juga pijitan lo. Iya, boleh juga. Tapi kamu curang, suka bohongin aku kamu itu, Cos.
Gile. Bukannya jaga kios malah mijit-mijitan.
Cos, siapa tahu ini malam keramat ya, Cos. Kita berdoa buat Bang Mamat, mudah-mudahan.
Cepet dapet jodoh ya, Cos. Iya, Bang Mamat udah kelamaan sendirian, kasihan. Nah, dia kan udah nolongin kita. Iya. Iki sopo toh?
Ganggu. Ah. Ih. Siapa tak? Kalau mau ikutan sini bayar.
Kok nah gitu loh. Nah, tapi jangan ditindihin dong lo. Berat nih. Ini malah kepala gue dipegang-pegang.
Untung jantung gua nggak copot.
Makan pencarian lo.
Kerja main-main aja pada.